Yang pasti sih aku udah balik ke Jakarta. Untuk sementara aku tinggal di
Jalan lagi. Kamu ini sekarang benar-benar gadis petualang ya. Ya, tapi kan nggak sepetualang kamu.
Kamu tuh ngapain sih?
Kok kamu gak tidur?
Aku tuh masih pengen belajar jalan, Ken.
Tapi dari tadi tuh nggak bisa-bisa.
Ya ampun, Rani.
Ini kan udah malam banget, Ran.
Kan kamu bisa latihan besok di tempat terapi.
Aku tuh pengen cepet-cepet bisa jalan, Ken.
Tapi itu gak pernah bisa.
Kaki aku tuh tetep aja nggak bisa digerakin.
Aku bakalan jadi orang cacat seumur hidup aku, Kek.
Rani, Rani, udah Ran.
Kamu gak usah nangis, kamu tuh harus percaya.
Kamu kan udah ngajak aku ke Jakarta untuk nemenin kamu selama latihan di sini.
Pokoknya kamu harus percaya sama aku.
Selama aku ada di sini,
Aku gak akan pernah biarin kamu gak bisa jalan seumur hidup.
Kamu percaya kan?
Kita harus pelan-pelan latihannya. Ya.
Sekarang kita tidur aja yuk.
Candy ada di rumahnya Rani.
Sekarang juga Mama harus ke rumahnya Rani.
Mama harus membawa pulang Candy kembali ke rumah ini.
Bagaimanapun caranya, Candy harus kembali ke sini.
Kalau perlu nyeret, Mama seret dia.
Aku tuh udah nyoba.
Tapi mereka pikir aku tuh pengen jahilin Candy.
Semuanya pada curiga sama aku.
Tapi Mama harus mencoba, sayang.
Ini kesempatan Mama yang terakhir.
Waktu yang diberikan sama Om Brian tinggal sedikit lagi.
Lagi pula kan Aldi sama Stephen gak ada di sana.
Jadi tidak ada yang menghalangi Mama.
Mama harus ke sana.
Aduh, Ken. Udah dulu ya.
Aduh, aku bener-bener udah gak kuat lagi nih.
Yaudah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Kamu tau gak sih?
Hari ini banyak kemajuan loh.
Udah, lu tenang aja.
Pasti bentar lagi kamu juga bisa jalan kok, Ran.
Eh, itu kan Topan.
Dari kemarin kan aku belum ketemu Topan lagi.
Ran, kamu keberatan nggak kalau misalnya aku tinggal sebentar?
Aku mau nemuin Topan di situ.
Gak apa-apa kan kalau kamu mau pergi? Oh.
Beneran ya, nggak apa-apa ya?
Gak apa-apa, sebentar lagi aku juga balik kok.
Cuma 1 jam.
Ken, kok kamu ada di sini?
Bukannya kamu di panti asuhan yang aku dengar terakhir?
Ceritanya panjang, Pan.
Yang pasti sih aku udah balik ke Jakarta.
Untuk sementara aku tinggal di rumahnya Rani.
Ya sampai dia bisa jalan.
Kamu ini sekarang benar-benar gadis petualang ya.
Ya, tapi kan nggak sepetualang kamu kan, Pan?
Kamu bawa apa tuh?
Ini obat untuk anak-anak.
Anak-anak lagi kena wabah penyakit, Ken.
Kemarin aku udah beliin obat, cuman nggak mempan.
Makanya aku beli lagi.
Ya ampun, kasihan banget, Pan.
Yaudah deh kalau gitu aku ikut ke rumah kamu ya.
Aku pingin ngerawat mereka.
Kamu ngeraguin kemampuan aku?
Eh, Pan.
Gini-gini aku tuh mantan calon perawat loh.
Ya enggak dong, Ken.
Yaudah, ayo ikut yuk.
Maaf, Tante mengganggu.
Tante ingin ketemu dengan Candy.
Karena ada yang ingin Tante bicarakan dengan Candy.
Tante mau bicara apa sama Candy?
Mau minta Candy balik ke rumah tante?
Supaya warisan Tante balik gitu kan?
Nggak usah kaget, Tante.
Kemarin Aldi tuh udah cerita sama saya.
Candy lagi nggak ada.
Dan kalaupun ada,
Saya nggak bakal ngizinin dia tuh balik ke rumah Tante.
Jadi mendingan tuh Tante sekarang pulang aja deh.
Rani, kamu tidak mengerti masalahnya, Rani.
Apanya yang saya nggak ngerti?
Sikap Tante tuh terlalu keterlaluan buat Candy.
Dan tolong Tante jangan lupa ya.
Saya tuh ada saksi mata dari kekejaman Tante terhadap Candy.
Saya emang pernah ngelakuin kesalahan dengan kamu ngakuin dia.
Tapi saya nggak bakal pernah maafin orang yang memperlakukan Candy sebagai budak yang nggak punya perasaan, Tante.
Keputusan saya tuh nggak bakal berubah, Tante.
Jadi mendingan Tante tuh pulang aja.
Nikmati aja itu sebagai akibat kejahatan Tante selama ini.

ini kenapa pan
Tengah.
ya ini juga panas tante
Banget, Pan.
Kepalanya pusing ya?
yaudah tiduran dulu ya
Tiduran dulu. Candy, kamu memang bukan perawat.
Tapi aku benar-benar bisa membayangkan kamu kelak memakai baju putih-putih itu.
Kamu pasti sangat cantik dan anggun, Candy.
Lagi-lagi justru saat aku harus pergi meninggalkan rumah Eyang Ria.
Padahal kamu dan Rani akan sering datang ke sana.
Sepertinya kita memang gak pernah berjodoh ya.
Yang penting sekarang kamu benar-benar ada di sini lagi.
Berarti akan lebih mudah buat aku untuk ketemu sama kamu.
Dan aku nggak lagi harus menatapi foto-foto ini terus-menerus saat aku kangen sama kamu, Ken.
Kamu tuh ngeliatin apa sih kok senyum-senyum kayak gitu?
Enggak, ngeliatin apa? Daftar obat.
Ah, kamu mau pulang kan?
Nggak enak sama keluarganya Rani.
Jadi Candy pergi nyari Topan.
Aduh, kok dia gak bilang-bilang sama gue dulu sih?
Padahal gue udah capek-capek ke sini.
Oh ya udah.
Aku tahu alamatnya kok.
Kak Candy-nya ada?
Wah, udah pulang tuh.
Tadi diantarin pulang sama Kak Topan.
Yaudah deh kalau gitu.
Tunggu, Kak. Paling-paling sebentar lagi mereka datang kok.
Aku ambil minum dulu ya, Kak.
Nggak usah repot-repot, nggak usah repot-repot.
Ah, cuma air putih doang.
Berarti kakek Willy yang dimaksud oleh Candy selama ini adalah Topan.
Eh, Ter, lo belum cerita soal kiriman baju itu.
Benar, nggak salah lagi.
Pahlawan dan pelindung Candy selama ini ternyata memang Topan.
Ter, lu tuh kebanyakan baca skenario tau.
Kalau gue mau bantu Candy, mending gue bantu terang-terangan lah.
Udah lah, Pan. Lo nggak usah ngeles, Pan.
Lo mau ngeles kayak gimana juga gue gak bakalan percaya.
Soalnya bukti udah ada di depan mata, Pan.
Kalau emang bener gue yang beliin villa, beliin dia baju-baju yang bagus.
Foto-foto itu kok ada di sini?
apa yang ada di sini
Ya mungkin Dermawan itu sengaja mengaburkan jati dirinya supaya nggak ketahuan.
Kan dia dari dulu nolongin Candy nggak ketahuan kan?
Ya pastilah kalau dia naruh foto tanpa ketahuan.
Ter, gue pergi dulu. Ada anaknya yang sakit, oke?
Ban, ban, ban, ban, ban. Ban, tunggu, Ban.
Gue akan nyelidikin lo sampai tuntas.
Siapa sih lo sebenarnya, Pan?
Gue berasa banget kalau lo tuh nutup-nutupin sesuatu, Pan.
Sepinter-pinternya lo bersandiwara.
Tatapan mata lo yang gelisah itu nggak bisa berbohong.
Ken, kamu beneran inget nih resep dari Bunda Rita?
Iya, pokoknya kalau mau buat kue pisang tuh harus ada pisangnya pasti.
Terus tepung terigu, terus gula, terus telur.
Ya ampun, Ken. Aku lupa.